Chatbot adalah salah satu contoh inovasi digital yang kini mulai lumrah digunakan dalam sektor industri ini.
Baik itu di regional Asia ataupun di Indonesia.
Hey Sarah, can you offer me some product? Sure, please register with my friendly buddy here so that I can understand you more. Ya, kira-kira seperti itulah inovasi digital.
ya silakan silakan berisik dengan teman teman saya di sini agar saya bisa memahami lebih banyak
Meski chatbot sudah lumrah digunakan para penyedia layanan keuangan.
Inovasi robotika ini diklaim tidak akan sepenuhnya mengambil alih seluruh peran manusia.
Nihilnya sisi emosional dari pengambilan keputusan oleh robot chatbot menjadi alasan.
Pentingnya figur manusia untuk tetap eksis, khususnya dalam menangani berbagai keluhan konsumen.
Customer experience has important elements that's like the experience or emotional, and I'm sure the like robot cannot replace the human role.
Di Indonesia, setidaknya beberapa perusahaan sudah berinisiatif.
Untuk mengedukasi konsumen agar terbiasa berkomunikasi dengan robot atau chatbot ini.
Layanan menggunakan chatbot ini kini dapat dinikmati para nasabah perusahaan bank melalui smartphone mereka.
Meskipun solusi yang ditawarkan tak sesempurna manusia sungguhan.
Komunikasi dengan robot tentu memberikan pengalaman berbeda yang patut untuk dicoba.
Ilham Syaputra, Andika Marianto, Singapura.